Di mana Presiden Filipina Rodrigo Duterte ini tidak keberatan jika warganya yang menjadi terpidana mati, Mary Jane Veloso, dieksekusi oleh pemerintah Indonesia.
Dan hal ini ia sampaikan pada saat kepada Presiden Joko Widodo saat kunjungannya ke Indonesia.
Presiden Filipina Rodrigo Duterte memberikan sinyal hijau atas pelaksanaan eksekusi mati Mary Jane, terpidana mati asal Filipina.
Mary Jane terbukti membawa narkoba jenis heroin sebesar 2,6 kg ke Indonesia.
Sinyal hijau tersebut disampaikan Duterte pada Presiden Jokowi dalam kunjungan kerjanya di Indonesia pekan lalu.
Juga sudah saya sampaikan mengenai Mary Jane dan saya bercerita bahwa Mary Jane itu membawa 2,6 kilo heroin.
Dan saya cerita mengenai penundaan eksekusi yang kemarin.
Presiden Duterte saat itu menyampaikan, silahkan kalau memang mau dieksekusi.
Pernyataan Duterte terkait eksekusi tersebut bertolak belakang dengan semangat sebagian warga Filipina yang mendukung dibebaskannya Mary Jane dari jerat hukuman mati.
Salah satu dukungan datang dari petinju mantan juara dunia Manny Pacquiao.
Usai membintangi sebuah iklan jamu Indonesia di Yogyakarta, petinju Filipina ini sengaja menyempatkan diri untuk bertemu Mary Jane.
Petinju yang disapa Pacman ini mengaku.
Ingin memberikan semangat kepada Mary Jane yang menjadi terpidana mati kasus narkoba.
Ia yakin Mary Jane tidak bersalah dan hanya menjadi korban human trafficking.
We're hoping for help and save her life. We were going to investigate the Mas, mas, sudah, Mas, sudah, Mas. recruiter of Santai, Pak, santai, Pak. Udah mau tutup, Mas. Ini tangan, Pak.

Mary Jane is innocent and the recruiter is the I think Mary Jane is the victim of illegal recruitment and human trafficking.
Mary Jane sudah dua kali lolos dari eksekusi hukuman mati.
Pasalnya, keterangan Mary masih diperlukan polisi Filipina untuk mengungkap jaringan narkoba internasional.
di bawah kebun mary jane berada di rumah
di bawah kebun mary jane berada di rumah
Kepemimpinan Presiden Rodrigo Duterte.
Pemerintah Filipina memang sedang gencar mengadakan pemberantasan narkoba.
Ia mengeluarkan kebijakan untuk menembak mati para penjahat narkoba di Filipina.
Hingga kini, ada lebih dari 1.000 orang yang tewas ditembak.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.